Selanjutnya berbeda dengan Pemprov DKI Jakarta, Pemda Kabupaten Bogor, Jawa Barat hingga Rabu sore.
Belum melayangkan teguran pasca kerumunan massa Rizik Sihab di Gadog.
Lantaran Ponpes telah mengantongi izin resmi kegiatan.
Meski begitu, pihak Pemkab Bogor mengaku kecolongan karena lonjakan massa di luar kendali petugas pengamanan.
Pemerintah Kabupaten Bogor mengakui tidak melayangkan surat teguran.
Lantaran pengurus Ponpes telah mengantongi izin resmi kegiatan Jumatan.
Pihaknya mengklaim kecolongan lantaran kerumunan massa penjemput di luar kendali petugas pengamanan.
Selain tengah menggodok peraturan bupati, Pemkab juga sulit menentukan sanksi.
Lantaran pejabat bupati kini terisolasi akibat positif COVID-19.
Meski demikian, Pemkab akan memperketat evaluasi Perbub.
Sehingga aturan pelanggaran tanpa toleransi memiliki kekuatan hukum dalam PSBB lanjutan nanti.
Sebelumnya kontroversi kerumunan massa Rizik Sihab di Jakarta.
Dan Gadog Bogor berbuntut pencopotan sejumlah pejabat tinggi Polda.
Karena dianggap lalai menegakkan aturan PSBB.
Ya emang di luar ekspektasi kita kemarin kan di Megamendung ya.
Tapi kejadian di perempatan Jalan Gadog itu di luar dugaan kita.
Dan jujur, pemerintah daerah tidak menyangka bahwa itu akan terjadi.
Membludak massa yang memang dikondisikan di perempatan Gadog itu.
Jadi kami yang memang awalnya untuk pengaturan jalan jalur yang akan dilewati oleh Habib ke Megamendung.
Itu yang fokus kami, makanya kami di perempatan jalan sampai Megamendung Cimuncang itu.
Itu yang kami antisipasi jalur lalu lintas.
Ternyata masih banyak masyarakat yang berkerumun nunggu bareng berangkat ke tempat Jumat.
Di Megamendung itu yang kami di luar kendali.